Sementara itu, Lembaga Perlindungan Anak Indonesia atau LPAI menyarankan kepada Polri.
Agar anak pasangan Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi diberikan perlindungan sesuai amanat undang-undang yang berlaku.
LPAI juga menyarankan jika istri Ferdy Sambo nantinya ditahan,
Maka hak asuh anak bungsunya yang berusia kurang dari 2 tahun diberikan penuh kepada Putri Candrawathi.
Ketua LPAI Seto Mulyadi pada Selasa siang mengatakan.
Saran hak asuh sesuai dari hasil studi di berbagai negara terkait kasus orang tua dengan masalah hukum.
Seto Mulyadi juga mengaku kedatangannya ke Bareskrim Polri untuk berdiskusi soal penanganan yang sudah.
Atau akan diberikan bagi semua anak Ferdy Sambo dari kepolisian.
Perlindungan kepada anak dengan orang tua yang bermasalah hukum diberikan.
Agar tidak terus terjadi diskriminasi dan perundungan yang berdampak pada faktor perkembangan dan kejiwaan anak.
Perlindungan tidak hanya dilakukan untuk anak dari pasangan Ferdy Sambo dan Putri Candrawati.
Tetapi juga diusulkan diberikan kepada pihak-pihak yang memiliki anak dan terseret kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Termasuk diterapkan juga bagi masyarakat umum.
Yang kami sarankan adalah kalau bisa tetap bersama ibunya. Karena dalam pengalaman kami, dalam penelitian di berbagai negara, anak-anak yang bersama ibu, walaupun ibu dalam keadaan di dalam kondisi penahanan, tapi anak-anak akan tumbuh lebih sehat daripada dipisahkan dari ibunya. Jadi mungkin salah satu yang paling penting adalah untuk yang 1,5 tahun tadi.